Ketua DPR Setia Novanto memenuhi panggilan penyidik KPK untuk kasus dugaan korupsi pengadaan IKTP.
Ini untuk kedua kalinya Setia Novanto diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Sugiharto.
Mantan Direktur Pengelola Administrasi Kependudukan, Ditjen Kependudukan, dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Setelah 4 jam diperiksa tim penyidik KPK, Setia Novanto mengaku bahwa dirinya hanya diperiksa.
Terkait jabatannya sebagai ketua fraksi Golkar saat proyek itu bergulir. Klarifikasi yang berkaitan saya sebagai ketua fraksi.